Sidang isbat untuk menetapkan awal Ramadan 1445 Hijriah.
Persiapan terus dilakukan di Auditorium HM Rasyidi Kementerian Agama yang akan menjadi lokasi sidang isbat.
Sidang akan diawali terlebih dahulu dengan seminar posisi hilal yang bersifat terbuka untuk umum dan bisa disaksikan secara daring.
Total ada 134 titik pantauan hilal yang tersebar di seluruh wilayah Indonesia.
Setelah seminar dan sidang isbat, Kementerian Agama akan melakukan konferensi pers penetapan 1 Ramadan 1445 Hijriah.
Di Ambon, Maluku, Saudara, pemantauan hilal yang dilakukan oleh Kanwil Agama Maluku bekerja sama dengan BMKG Maluku dilakukan di Hotel Tirta Kencana, Desa Mahusu.
Saat ini persiapan sudah dilakukan.
Pemantauan menurut rencana akan dilakukan pada pukul 18 saat terbenamnya matahari dan saat ini ketinggian hilal masih di bawah 0 derajat.
Kantor Kementerian Agama Wilayah Papua melakukan pemantauan hilal awal Ramadan di Pantai Lampu 1 Merauke, Papua Selatan.
Pemantauan hilal di Merauke diperkirakan akan berlangsung hingga pukul 17 petang waktu.
Pemantauan melibatkan tim BMKG Jayapura dibantu Stasiun Meteorologi Mopah Merauke dengan menggunakan 3 teleskop pemantau. Pemantau juga
Pemantauan ini, saudara, juga dihadiri sejumlah tokoh agama di Merauke.
Ujung Timur di Merauke dengan beberapa tim dari PTA, dari BMKG, dan seterusnya. Dalam hal ini, dalam ru'yah ini, untuk ketinggian
pemantauan ini sodara juga dihadiri sejumlah tokoh agama di merauke dengan menggunakan tiga teleskop pemantau
Susah lah untuk dilihat atau diindra. Jadi untuk diru'yah itu hilal itu kemungkinan besar tidak akan bisa terlihat karena masih di posisi 0 derajat.